Lain kali kalau kamu mau mencelakakan aku, silahkan aja.
Tapi tolong jangan bawa orang lain yang menjadi korban kamu, Nisa.
Kamu mulai nantangin aku.
Kembali ke jalan yang benar nih.
Sebelum kamu tersesat lebih jauh.
Keadaannya sekarang bagaimana, Dok?
Dokter Fahri sudah agak stabil.
Tadi itu dia mengalami kejang.
Ini ada efek dari kecelakaannya yang membuat dia kondisinya naik turun seperti itu, Bu.
Tapi sampai sekarang belum sadarkan diri ya, dok?
Benar, dia masih belum sadarkan diri.
Berapa lama bisa sadar kembali?
Pasien yang mengalami koma atau tidaknya itu sulit diprediksi.
Bisa lama, bisa juga cepat.
Tapi kalau ibu memberikan kata-kata penyemangat, saya izinkan.
Saya boleh masuk ke dalam?
Kita harap pasien dapat mendengar dan bisa termotivasi agar segera sadar kembali.
saya tinggal dulu bu
Mama Retno ada di rumah kan?
Ada di kamarnya, Bu.
Apa ya?
apa ada apa
Jangan ganggu mamaku terus, Reva.
Cukup kamu berurusan sama aku.
Nisa, aku ke sini bukan untuk dengerin kamu.
Tapi kamu yang harus dengerin aku.
Karena sebentar lagi.
Aku akan tinggal di rumah ini dan menjadi direksi di perusahaan Haryoksu.
Jangan bermimpi terlalu tinggi, Reva.
Nanti kalau kamu jatuh sakit.
Aku udah kasih tahu kamu supaya kamu bisa bersiap-siap.
Menyambut aku di perusahaan dan juga di rumah ini.
Ya begini, Pak.
Apa menurut Pak Dion?
Keputusan kita itu benar untuk membuat Nisa bebas.
Mau gimana pun juga Nisa itu salah.
Dan dia harus mempertanggungjawabkan perbuatannya dia.
Tapi di sisi lain.
Dan.
Saya melakukan semua ini untuk Cherry.
Karena saya nggak mau Cherry kehilangan sosok ibunya.
Saya hanya khawatir Nisa akan melakukan sesuatu yang buruk lagi ke Dewi.
Begini, Pak Bobi.
Kita hanya perlu hati-hati menjaga Ibu Nisa.
Jangan sampai Bu Nisa itu merencanakan sesuatu lagi.
Yang membahayakan Bu Dewi ataupun yang lainnya, Pak.
Baik, Pak Dio.
sekarang setekan untuk semangat
itu bukan protokol

Tangan kamu untuk menolong mereka.
Menyembuhkan mereka.
Irama. Selamat tinggal.
Kenangan denganmu, senyumku melepaskan kau pergi. Aku pun juga.
Kamu lagi, melihat kamu.
Membuka mata kamu. Atau aku bisa.
Nyuruh aku minum obat.
Nyuruh aku makan yang benar.
Seandainya aku bisa berbuat sesuatu untuk kamu.
Apa yang bisa aku lakukan?
Seandainya aku tahu aku harus apa.
mas bangun ya mas
Bangun ya, Mas.
Kamu jangan pernah biarin Reva masuk ke sini lagi.
Tapi kalau sampai dia masuk ke sini lagi gara-gara kamu.
Kamu saya pecat.
Saya ngerti, Bu.
Waduh, serem banget ngeliatnya.
Kayak mau makan orang aja.
Kamu saya pecat.
Pecat.
Urusan.
Nih. Ah, Dokter Fahri gimana sih? Handphonenya kagak diangkat-angkat dari kemarin. Aduh, Pak.
Dokter, gimana nih? Oding dipecat nih. Aduh. Gila, kenapa sih ini Pak Dokter Fahri nih?
Tapi saya nggak dipecat kan, Pak? Saya masih perlu bantuan Bang Oding. Paling
Untuk antar jemput Cherry sama Abi. Udah, Mondi tenang aja. Untuk sekarang Mondi masih bisa kerja.
Pak Bobi, tolongin Oding, Pak. Tadi Oding dipecat Bu Nisa.
Nisa, dia udah dibebaskan.
Kaget, aku udah kembali ke rumahku.
Selamat atas kebebasan kamu.
Lain kali kalau kamu mau mencelakakan aku, silahkan aja. Tapi tolong jangan bawa orang lain yang.
Menjadi korban kamu, Nisa. Kamu mulai nantangin.
Enggak, aku gak nantangin kamu sama sekali. Itu cuma ada di pikiran kamu aja seperti itu.
Entah mungkin apa kamu merasa kamu tidak percaya diri dengan diri kamu, sehingga kamu merasa kalau
Orang lain itu semua menantang kamu dan membenci kamu. Padahal itu semua nggak benar.
Kembali ke jalan yang benar, Nis.
Sebelum kamu tersesat lebih jauh.
Sampai jumpa.
sebelum kamu tersesat lebih jauh